Pembunuh Bu Murni sama Vino adalah Alia.
Alia sudah menabrak Bu Murni, seorang ibu yang sudah saya anggap sebagai ibu saya sendiri dan saya sayangi.
Saya dengar sendiri pengakuan Alia waktu itu.
Saat dia emosi, dia mengakui semua kejahatan yang telah dia lakukan.
Sampai-sampai gue nabrak Milo sama seperti waktu gue.
Gue nabrak ibunya si Juli dan anak itu.
Termasuk menabrak Bu Murni. Jadi.
Kenapa nggak langsung dipakai aja sih? Kang Prayoga?
Man, kami sudah banyak sekali melakukan kesalahan.
Tapi kamu tetap saja menyambut dan merangkul kami.
Saya juga banyak salah, Kang.
Tapi kami lebih dulu menyakiti hati kalian.
Kalian masih mau menyambut dan memaafkan kami.
Makasih, Pak. Terima kasih.
Kang, memelihara dendam itu hanya akan menghanguskan hati kita.
Yang sudah, biarkan saja.
Mungkin takdir harus seperti itu, Kang.
Yang penting sekarang bagaimana.
Kita ke depannya.
Ahmad, ada yang ingin saya bicarakan.
Tapi sebelumnya saya minta maaf.
Coba katakan apa yang sebenarnya, Ma.
Soal Murni.
Beliau pasti tersenyum di surga sana.
bu diana tidak bersalah

kamu mau ngapain datang sini
om tenang dulu om
Justru niat dia datang ke sini baik.
Dia mau menjelaskan semuanya.
Pembunuh Bu Murni sama Vino adalah Alia.
Alia sudah menabrak Bu Murni.
Seorang ibu yang sudah saya anggap sebagai ibu saya sendiri dan saya sayangi.
Saya dengar sendiri pengakuan Alia waktu itu.
Saat dia emosi, dia mengakui semua kejahatan yang telah dia lakukan.
Sampai-sampai gue nabrak Milo sama seperti waktu gue nabrak ibunya si Juli dan anak itu.
Termasuk menabrak Bu Murni.
Jadi begini, Man.
Soalnya mempunyai warna yang sama dengan mobil saya.
Kebetulan.
Saya lewat di situ, saya yang tertuduh.
Yang udah saya alami. Karena dalam hidup saya selalu memfitnah orang. Dan akhirnya itu kembali.
Lagi saya difitnah. Dan rasanya tuh nggak enak sekali. Dan itu semua menjadi pelajaran yang sangat-sangat.
Berharga dalam hidup saya. Ya, benar, Mat. Dan kita banyak sekali waktu yang terbuang. Dan persaudaraan.
Kita hampir saja terputus ya. Nggak perlu disesali, Kang. Yang penting sekarang kita sudah kembali bersatu.
Tapi saya ingin Alia segera ditangkap atas semua perbuatannya. Ya, ya. Kami setuju, Pak. Kami setuju.
Selamat malam tamu yang kami hormati. Baiklah, acara akan segera kita mulai.
Dari sini, Milo, aku akan melihat kematianmu.
Sempurna sekali. Kawat-kawat kecil yang aku jahitkan di kerah bajumu.
Akan membuat irisan-irisan kecil di lehermu. Dan luka terbuka itu akan menyerap racun yang akan
Mengalir di setiap denyut nadimu. Satu tetes cukup. Dan kamu akan mengenakan baju itu sepanjang malam.
Kamu akan menahan perihnya karena pasti kamu gak ingin membuat Julie malu di hadapan para tamunya, kan?
Dan setiap kamu sadar sesuatu telah terjadi.

Kamu sedang meregang nyawa.
Keluarga yang dengan kasih sayangnya dan cintanya.
Yang mengantarkan saya sampai di taraf seperti sekarang.
Tanpa mereka dan tanpa cinta.
Saya nggak yakin saya bisa berdiri di sini.
Kamu lihat kan, Bu?
Kamu hebat, Juli.
Bapak sama ibu juga bangga sama kamu.
Cinta itu membuat segala yang gak mungkin menjadi mungkin.
Dan karena cinta yang luar biasa.
Maka malam ini saya akan mempersembahkan sebuah karya saya yang luar biasa.
Yang lahir atas nama cinta.
Cinta yang menemukan jalan.
Tapi sebelum itu, mari kita nikmati bersama karya-karya saya sepanjang masa.
Kini kita sambut peragaan busana.
Persembahan koleksi sepanjang masa.